Hampir 2 bulan para siswa di Sekolah Dasar Negeri Banjar Asri.
Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo ini.
Terpaksa melakukan kegiatan belajar di atas meja.
Banjir yang melanda Desa Banjar Asri dan Kedung Banteng.
Memaksa para guru di kawasan tersebut.
Meminta para siswa untuk belajar di atas meja sekolah.
Masa disuruh belajar dengan kaki terendam.
Ini aja yang masuk, nggak masuk anak empat.
Ya kondisinya bagaimanapun juga pembelajaran kan harus dilanjutkan.
Terkait banjir ini, pemerintah Kabupaten Sidoarjo
Baru menetapkan status tanggap darurat pada Selasa siang.
Pemkab Sidoarjo memiliki waktu 14 hari ke depan.
Untuk dapat mengatasi permasalahan genangan air ini.
Masyarakat memang saat ini menurut kami.
Belum ada yang mengungsi karena tempat pengungsian nggak ada.
Tetapi masyarakat kan lagi kebanjiran.
Sampai ke rumah.
Dan itu juga mengganggu urusan rumah tangga, dapur, dan sebagainya.
Maka pantas apabila kita menyupport juga tentang konsumsi dan lain sebagainya.
Begitu pula dengan operasional-operasional.
Sementara itu, seorang warga desa Sukamaju,
Kecamatan Talegong, Garut, Jawa Barat.
Tewas tertimbun longsor pada Senin sore.
Tebing setinggi 300 meter longsor menimpa rumah.
Serta lahan pertanian di bawahnya.
Proses pencarian korban oleh petugas gabungan.
Terkendala sulitnya medan dan ketiadaan alat berat.
Di rumah, menurut saksi ahli dan anaknya.
Tepatnya lebih berada di pepohonan tersebut.
Makanya kami mentitik fokuskan pencarian hari pertama.
Mungkin di wilayah sini.
Kerjasama dengan Badan SAR Nasional dan juga TNI, Polri.
Dan juga organisasi lainnya.
9 rumah warga serta satu tempat ibadah di atas tebing.
Terancam longsor susulan.
Belasan warga harus mengungsi ke rumah kerabat.
Karena khawatir longsor kembali terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.